Saudara, 8 kloter jemaah haji Indonesia akan diberangkatkan dari Madinah ke Mekah.
Diharapkan pemberangkatan pertama bisa berjalan dengan lancar dan jemaah haji bisa beribadah di kota Mekah.
Insya Allah rencananya tanggal 20 Mei mulai kita berangkatkan jamaah haji kita menuju ke Mekah.
Insya Allah sekitar 8 kloter yang akan kita berangkatkan dari Madinah ini ke kota Mekah.
Ini merupakan perberangkatan yang pertama, harapannya nanti tanggal 20 Mei itu bisa berjalan dengan lancar.
Jamaah haji bisa tiba dengan selamat di Kota Mekah dan insya Allah nanti pada akhirnya akan melaksanakan ibadah haji pada tanggal 9 Dzulhijjah insya Allah.
Terkini soal perkembangan jemaah haji Indonesia di Tanah Suci.
Kita sudah terhubung dengan jurnalis Kompas.com Khairina Nasution di Madinah, Arab Saudi.
Selamat siang waktu Indonesia, Kak Irina.
Khairina, kapan jemaah haji Indonesia akan diberangkatkan ke Mekah?
Wabarakatuh. Jihan dan saudara, rencananya jemaah haji Indonesia gelombang pertama mulai akan diberangkatkan ke Mekah pada tanggal 20 Mei 2024.
Mulai jam 6 waktu Arab Saudi.
Rencananya ada 8 kloter yang akan diberangkatkan pertama dan keberangkatannya dibagi dalam 3 tahap.
Yakni pukul 6 waktu Arab Saudi, lalu setelah zuhur dan setelah asar.
Para jemaah ini akan diangkut menggunakan bus dari Madinah ke kota Mekah yang jaraknya mungkin ditempuh dalam 6 jam perjalanan.
Tetapi sebelumnya mereka harus mengambil miqat dulu di Bir Ali yang berjarak sekitar
Km dari Madinah. Kepala Daerah Kerja Madinah, Ali Makhzumi menyampaikan.
Kementerian Agama telah mempersiapkan dengan matang rencana keberangkatan jemaah haji Indonesia gelombang pertama dari Madinah menuju Mekah ini.
Termasuk yang dipersiapkan adalah bagaimana lansia nanti diberangkatkan ke sana.
Menurut Ali, ada sejumlah rencana untuk lansia agar mereka tetap nyaman selama di perjalanan.
Adalah untuk lansia akan ditempatkan di depan sehingga mereka tidak perlu kesulitan jika harus keluar dari bus.
Selain itu juga untuk beberapa lansia yang memiliki kondisi yang mungkin tidak memungkinkan untuk turun mengambil Miqat di Bir Ali,
Maka akan tetap berada di disk.
Dan Kementerian Agama telah menyiapkan berbagai hal, misalnya pampers untuk lansia agar tetap nyaman selama berada dalam bis.
Karena waktu yang disediakan untuk mengambil mikot di Masjid Bir Ali hanya sekitar 40 menit saja.
Lalu setelah itu jamaah harus segera langsung bertolak ke Mekah untuk menjalankan umroh wajib.
Dan lalu ditutup dengan nanti rangkaian puncak ibadah haji pada tanggal 9 Zulhijjah tahun 1445 Hijriah.
Sampai saat ini ke Madinah telah datang sekitar 52.000.
Jemaah haji dari berbagai daerah di Indonesia dan rencananya akan ada 90.000 jemaah haji yang tiba di Madinah.
Ketibaan di Madinah akan ditutup pada tanggal 24 Mei 2025.
Setelah tanggal 24 Mei, jamaah haji Indonesia akan tiba di Jeddah dan langsung menuju Mekah untuk menjalankan ibadah haji.
Baik, terima kasih atas laporan Anda, jurnalis Kompas.com Kairina Nasution dari Madinah, Arab Saudi.